Cawe-cawe pastinya akan dimintai pendapat oleh Pak Prabowo.
Pendapat oleh Pak Prabowo. Maksud Pak Jokowi akan memberi nama-nama, titip nama. Saya nggak tahu ya, apakah sampai nama, apakah sosoknya seperti apa, ya bisa saja.
Berarti Pak Jokowi boleh ya?
Ya boleh dong, ya. Anda boleh memunculkan nama gitu kan.
Atau emang Pak Jokowi udah ngasih nama, Bang?
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.